Sebanyak 69 ekor sapi di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Terkonfirmasi terjangkit penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Angka ini bertambah dari Rabu 11 Mei lalu yang hanya berjumlah 17 kasus.
Dinas Pertanian, Pangan, dan Perikanan Kabupaten Tasikmalaya.
Langsung melakukan pemeriksaan hewan di pasar hewan.
Penyemprotan cairan disinfektan.
Hingga berencana menutup pasar hewan mulai Jumat 13 Mei.
Sementara menurut Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Jawa Barat,
Selain Kabupaten Tasikmalaya, Kabupaten Garut dan Kota Banjar.
Juga melaporkan ada kasus PMK pada hewan.
Untuk Kabupaten Garut terdapat 346 ekor hewan.
Kota Banjar 40 ekor hewan.
Dengan demikian, ada 455 ekor hewan di Jabar.
Yang terkonfirmasi positif PMK.
Kepala DKPP Jabar Arifin Sujayana mengaku,
Kini tim khusus sudah dibentuk di

Untuk menekan penyebaran penyakit ini.
Ia juga menyampaikan 90% hewan berasal dari luar Jawa Barat.
Minimnya checkpoint pemeriksaan menjadi tantangan menangani kasus ini.
Ya, banyak jalan tikus.
Karena checkpoint kita cuma dua, Pak.
Di jalan arteri, yaitu di Banjar dengan di Losari.
Kalau yang masuk ke tol?
Ya, kita juga sedang lakukan koordinasi dengan Badan Pengelola Jalan Tol.
Untuk ada posko lah di mana di jalan tol.
Melihat penyebaran penyakit sudah masuk ke Jabar,
Rumah potong hewan di Kota Bandung juga melakukan antisipasi.
Surat keterangan sehat serta bebas dari penyakit PMK.
Adalah syarat masuk rumah potong hewan.
Pemeriksaan lanjutan di RPH dilakukan untuk memastikan.
Hewan dalam kondisi sehat.
Saat akan dipotong, kita lakukan juga pemeriksaan.
Ada namanya antemortem, termasuk postmortem setelah dipotong.
Untuk lebih lagi meyakinkan bahwa hewan yang beredar.
Kemudian yang akan dipotong itu.
Sehat dan tentunya bebas dari PMK.
Tak hanya itu, setiap ada kedatangan hewan,
Pengelola rumah potong hewan juga melakukan penyemprotan disinfektan khusus.
Di sejumlah titik.